Lomba lari yang biasa digelar umumnya tidak hanya untuk meningkatkan kebugaran tubuh saja.
Tetapi juga bisa menjadi cara mengkampanyekan lingkungan.
Ya, seperti yang dilakukan ribuan pelari di sebuah universitas Surabaya di Surabaya Barat ini.
Melalui pembelian satu tiket, peserta bisa menyumbangkan satu pohon mangrove.
Untuk ditanam di sejumlah titik pantai di Surabaya.
Ribuan pelari dari berbagai kalangan masyarakat ini.
Antusias mengikuti Smart Run Marathon yang digelar sebuah universitas swasta di kawasan Surabaya Barat.
Selain diikuti artis nasional Daniel Mananta.
Aksi lari ini juga semakin meriah dengan diikuti Kapolres Surabaya hingga Konsulat Jenderal Australia.
Lewat rute sepanjang.
21 km, mereka.
Lari untuk mengkampanyekan hidup sehat.
Serta menjadi ajang sosialisasi peduli lingkungan untuk kawasan pesisir Surabaya.
Ya, melalui pembelian satu tiket.
Peserta bisa langsung menyumbangkan satu bibit pohon mangrove untuk kawasan pesisir Surabaya.
Kita ini bisa hidup dengan
Jiwa yang raga yang lebih sehat, ya. Juli atau Mas Ayu yang Mas Ayu 5, saya 5. Karena dengan jiwa yang sehat kita bisa memberikan kontribusi yang positif. Di ublek-ublek dulu Mas Ayu. Hati-hati masuk ke dalam.
Lomba lari ini pun juga mendapat apresiasi.
Dari Konsulat Jenderal Australia.
Dirinya menilai kegiatan lari di Surabaya bisa menjadi wadah sosialisasi positif bagi masyarakat.
Dengan digelarnya lomba lari ini,
Diharapkan masyarakat untuk lebih peduli tentang pentingnya menjaga lingkungan sekitar.
Agar bersih dan sehat.
Francisca Wijaya, Surabaya.